Selamat datang kembali dalam program spesial Pilkada Serentak 2017.
Hasil penghitungan suara.
Kalau sudah bersama saya, itu artinya kita akan coba memantau
Bagaimana hasil quick count sementara yang kami dapatkan di Bank Data kali ini?
Setiap detik beda juga hasilnya.
Ada yang balapan, ada yang rally sangat cepat, ada pula yang sudah optimis.
Tadi juga Anda sudah melihat salah satu pasangan calon melaksanakan konferensi pers.
Saya awali dulu dari salah satu lembaga survei yang sudah kami dapatkan.
Yaitu dari SMRC.
Jumlah suara yang masuk ke dalam lembaga survei yang satu ini sudah cukup banyak.
Bahkan lebih dari 50%, yakni 60,6%.
Yakni Basuki Cahayapurnama dan juga Jarod Saiful Hidayat.
Unggul di angka 43,73%.
Ini sebetulnya sangat konsisten.
Dengan dibandingkan beberapa waktu yang lalu.
Pada saat saya terus memantau perkembangan quick count dari SMRC.
Begitu juga disusul dengan pasangan nomor urut 2.
Dengan perolehan suara 39,48%.
Dan sangat jauh sekali dengan perolehan yang dimiliki oleh pasangan nomor 1.
Agus Silvi dengan 16,78%.
Itu versi SMRC yang perolehan suaranya sudah masuk sebesar 64% suara.
Beda lagi dengan hasil survei ataupun hasil quick count.
yang diberikan oleh pasangan nomor dua dan nomor tiga

Suara yang didapatkan oleh mereka justru lebih tinggi.
Sedikit memang, hanya 69,50%.
Berbeda 5% dibandingkan dengan SMRC.
Nah, kita lihat bahwa di sini.
Yang saya perhatikan sedari tadi adalah balap-balapan.
Hasilnya 40,39% menempatkan Basuki Cahayapurnama dan juga Djarot Saiful Hidayat.
Sedangkan pasangan yang diunggulkan versi Polmark.
Adalah 41,49% untuk Anies Sandi pasangan nomor urut 3.
Sementara masih sama juga untuk pasangan nomor urut 1.
Yakni Agus Silvi berada di perolehan suara sebesar 18,12%.
Jadi itu dia yang tadi saya katakan ya.
Ada angin optimis, ada angin cemas.
Apalagi juga di beberapa wilayah utama Jakarta Barat.
Sudah masuk wilayahnya Jakarta Barat, ke Jakarta Utara.
Kemudian Kepulauan Seribu hingga Jakarta Pusat.
Ini nampaknya menjadi basis yang sangat mengunggulkan Basuki Cahayapurnama dan juga Djarot Saiful Hidayat. Kalau saya lihat dari

Jakarta Selatan maksud saya, menjadi tempat pemungutan suara ataupun memberikan suara dari
Agus Silvi, kemudian juga dari Anies Sandi.
Terus bergulir, nanti akan kami sampaikan.
Akan kembali bagaimana hasil quick count sementara lagi-lagi untuk
Beberapa pasangan calon ini di beberapa menit ke depan.
Karena setiap detik akan berubah sangat cepat dan juga sangat dinamis.
Kembali ke Eva dan juga Alvito di Studio 2.